Soalnya kalau tante ajak kamu ke kafe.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
Berarti Taufan juga ulang tahun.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
Kamu nggak bisa datang ya?
Enggak, Tante, bukan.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
Mudah-mudahan Alena lagi gak ada kerjaan ya, Tante.
Iya, Tante tahu kamu sibuk sekali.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
Ya udah, makasih ya sayang ya. Kalau gitu tante permisi dulu.
Tante permisi ya. Nanti kalau mau lagi kue tante bikinin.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
Kamu ngizinin aku ke acara ulang tahunnya Fadil? Iya.
Mama udah dulu ya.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
Gue tunjukin foto ini sama Kamila.
Edo.

iduk oscar petang kenapa
Hasil perbuatan calon suami lo.
Kalau kamu mau ketemu sama aku cuma buat ngomongin itu.
Mendingan gak usah. Aku masih banyak kerjaan.
Edo, lepasin, sakit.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
Tentang Fadil dan selingkuhannya.
Edo udah cukup dong ngebahas masalah itu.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
Mila, lu jangan nutup mata terus, kenapa sih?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
Aku gak mau dengar kamu ngomong apa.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
Bukti kalau Fadil sama selingkuhannya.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
Aku nggak mau lihat, Do. Aku nggak mau lihat. Mila, kamu mesti lihat.
Kamu mesti Fadil tuh mainin kamu.
Fadil itu brengsek. Aku nggak mau lihat.
Aku akan maksa kamu terus sampai kamu lihat.
liat gak mila buka mata kamu
Mata kamu. Aku nggak mau lihat. Lepasin aku.
Mil, gue ngelakuin ini karena gue peduli sama lu.
Sekarang buktinya udah nggak ada kan?
Kamu harus tahu, Do.
Aku akan terus percaya sama Kak Fadil.
Sebelum aku melihat dengan kepala dan mataku sendiri.
Mila serahkan semuanya sama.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
Kalau minta semuanya pada keluarganya Fadil.
Enggak, Ma. Mila udah ambil.

Itu untuk beliin.
Makanan Kak Fadil dan keluarganya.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
Kalau untuk biaya melahirkan nanti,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
Terima kasih ya.
Nak.
Kasih.
Mila.
terima kasih pak
cukup ma cukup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
Masa beliin makanan yang murahan kayak gini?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
Kak Fadil besok ulang tahun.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
Alena.

Pengacara yang Mama sering ceritain itu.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
Biar Fadil kenalan sama
Mana?

ya udah pak
ya udah pak
bapak mau undang alena
Udah deh.
Papa.
Papa nggak usah ngatur-ngatur Mama terus deh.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
Martabak Kamila. Kita semua.
Aku benar-benar nggak tahu kalau besok Kak Fadil ulang tahun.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
Semua uang aku.
Udah aku kasih mama.
udah aku kasih mama
udah aku kasih mama
udah aku kasih mama
kamu gimana sih
kamu mau bongkar rumah saya
kenapa sih ma
masih nanya lagi fadil
Ya Allah, apaan sih? Kamila!
Kamu
Gimana sih? Kamu mau bakar rumah saya? Maaf, Tante. Mila.
Astagfirullahaladzim, maaf Tante Mila.
Tahu kok sampai kayak gini.
Rumah kita nih. Lihat.
Dapur Mama. Dapur Mama jadi kotor.
Begini kan? Kamu beresin nih semua dapur saya.
Sampai jadi bersih. Apaan sih kamu? Mila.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
Mila bikinin kue ulang tahun buat Kak Fadil.
Kue ulang tahun. Iya, Kak. Cuma
Tadi Mila ketiduran.

Selamat ulang tahun ya, Kak Fadil.
Jadi nggak bisa dimakan.
Kak Fadil, nggak mungkin lah. Ini pasti kuenya nggak enak.
Ya pahit dikit lah.
Udah, nggak usah dimakan lagi. Ntar Kak Fadil malah sakit perut lagi.
Kamu orang pertama yang ngasih kado ke aku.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
Ulang tahun aku berarti ulang tahun Taufan juga.
Selamat ulang tahun, Taufan.

sampai jumpa di video selanjutnya